Masih di CNN Indonesia Sports, skateboarder putri Indonesia Nyimas Bunga Cinta.
Berhasil meraih medali emas ajang Vans Park Series Asia Regional Championship.
Yang berlangsung Sabtu sore di Singapura.
Nyimas berhasil meraih poin tertinggi di kategori perempuan setelah bersaing ketat.
Dengan dua atlet Korea Selatan, Cho Hyun-ju dan Na Yeon Hong.
Yang masing-masing meraih podium kedua dan ketiga.
Pada Asian Games kemarin, Nyimas Bunga Cinta menjadi peraih medali termuda. There. That is how you do it.
Lewat raihan perunggu nomor street putri.
Setelah menjadi juara di Vans Spark Series Asia Regional Championship.
Atlet yang masih berusia 13 tahun ini akan berlaga di kejuaraan dunia.
Pada bulan September di Utah, Amerika Serikat.
Senang banget, habis itu.
Terharu sih, terharu.
Aku tadi nangis karena baru pertama kali aku dapat emas di event Park Series.